Sementara itu, kepolisian mengaku sudah menangkap pelaku yang diduga menyebarkan rush money pada 25 November 2016.
Pelaku ditangkap pada Kamis 24 November. Meski sudah diperiksa, polisi mengaku tidak menahan lelaki yang berprofesi sebagai guru ini dengan alasan kemanusiaan.
Cybercrime Bareskrim Polri menangkap terhadap seorang laki-laki inisialnya AR atau alias Abu Uwais, umur 31 tahun, pekerjaan guru SMK.
Pluit Raya Penjaringan, Jakarta Utara, beralamatkan di Jalan Mazda Raya, Kelurahan Pejagalan, Penjaringan, Jakarta Utara.
Penangkapan terhadap tersangka terkait dengan postingan Facebook milik tersangka dengan akun Abu Uwais.
Di mana di dalam Facebook tersebut kira-kira gambar tayangannya adalah seperti ini.
Dia tidur seolah-olah sudah mengambil uang, di situ ada uang dia, ada buku tabungannya.
Ini yang bersangkutan tidur ya.
Yang mengajak kepada semua orang untuk mengambil tabungannya yang disimpan dalam bank komunis katanya.